Ruben Onsu Senin siang mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan.
Terkait kasus pencurian barang yang terjadi di salah satu toko kue miliknya 4 Oktober lalu.
Ruben diperiksa sebagai saksi setelah tersangka pelaku ditangkap.
Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan di kawasan Pisangan, Jakarta Timur.
Selain tersangka, penyidik juga mengamankan sejumlah barang bukti.
Saya datang ke Polres Jakarta Selatan ini.
Saksi dari korban dan juga pemilik dari toko, di mana untuk melengkapi data-data semuanya dan sudah selesai.
Dari hasil olah TKP, tersangka diduga beraksi seorang diri.
Di toko kue milik Ruben di Jalan Karangtengah Raya, Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Usai membobol kunci pintu, tersangka membawa kabur sejumlah barang.
Di antaranya 5 laptop, 5 telepon genggam, serta uang tunai.
Kepala Subbagian Humas Polres.
Polres Metro Jakarta Selatan mengatakan,
Tersangka juga merusak dekoder CCTV yang terpasang di dalam toko.
Polisi masih memeriksa pelaku guna melakukan pengembangan.
Terkait jaringan pencurian.
Tim Liputan CNN Indonesia.